Usai dilakukan pemeriksaan lanjutan, Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono Kamis pagi menjalani operasi tulang belakang dan dislokasi sendi siku oleh tim dokter spesialis Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Operasi berlangsung selama 4 jam dan berjalan lancar. Saat ini Kapolda Jambi dalam kondisi baik.
Tim medis Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur telah melakukan pemeriksaan terhadap Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono.
Dari hasil CT scan ditemukan luka pada siku, dislokasi jari kanan, patah tulang linier, dan memar di bagian dada.
Selain itu, hasil dari hasil CT scan bedah toraks ini ditemukan adanya patah tulang rusuk ringan.
Tim dokter spesialis gabungan pun langsung melakukan operasi terhadap Kapolda Jambi.
Sampai siang ini selama 4 jam setengah kita lakukan penanganan operasi di ruang operasi. Dan alhamdulillah operasi berjalan lancar dan kondisi Bapak Kapolda dalam kondisi yang baik. Kepada pimpinan apel. Tugas tim evakuasi penyelamatan bagi 8 orang korban pendaratan darurat helikopter yang membawa rombongan Kapolda Jambi.

tim medis rumah sakit polri kramat jati jakarta timur telah melakukan operasi terhadap kapolda jambi